Menteri Koordinator Bidang Politik Hukum dan Keamanan Mahfud MD menyatakan Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2020 tentang Cipta Kerja yang dinyatakan inkonstitusional bersyarat bisa diperbaiki dengan peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Perpu Nomor 2 Tahun 2022 tentang Cipta Kerja resmi ditandatangani Presiden Jokowi pada 30 Desember lalu.
Produk hukum terbaru ini menggantikan Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2020 tentang Cipta Kerja yang dinyatakan inkonstitusional bersyarat oleh Mahkamah Konstitusi.
Dalam tata hukum kita bahwa alasan kegentingan itu adalah hak subjektif presiden, tidak ada yang membantah sekali satupun ahli hukum tata negara.
Bahwa itu iya, membuat Perpu itu alasan kegentingannya itu berdasar penilaian presiden aja.
Nah, tinggal nanti akan ada political review. Political review-nya di DPR masa sidang berikutnya, judicial review-nya kalau ada yang mempersoalkan ke MK.
Kan gitu aja.
Jadi, saudara.
Undang-Undang Ciptaker itu kita percepat karena itu sebenarnya tidak ada unsur-unsur koruptifnya.
Itu semuanya ingin melayani percepatan investasi.
Justru ingin mempermudah pekerja, malah dalam proses perbaikan itu kita sudah diskusi apa yang diinginkan, masukkan semua.
Sehingga nanti di Perpu itu sudah dibahas semuanya, dan saya melihat memang kan reaksinya datang dari akademisi ya sudah bagus.
Saya juga akademisi.
Kalau tidak jadi menteri ngeritik kayak gitu.
Tapi saya katakan kalau secara teori udah tidak ada masalah, jangan mempersoalkan formalitasnya, prosedurnya itu udah sesuai.